Kapal pengangkut bahan bakar jenis Pertalite milik Pertamina MT Christine terbakar Minggu siang. Kapal
Pengangkut bahan bakar jenis Pertalite tersebut rencananya akan melakukan dropping di Teluk.
Benoa, Bali. Namun karena kapasitas di Teluk Benoa penuh, maka dialihkan untuk melakukan dropping ke
Depo Pertamina Ampenan Lombok yang saat ini sedang krisis bahan bakar. Menurut nakoda kapal, saat tiga
Buahnya akan melakukan lego jangkar, tiba-tiba terjadi ledakan. Pihak kapal kemudian mengevakuasi.
14 dari 17 orang anak buah kapal MT Christine yang terbakar. Mereka dievakuasi menuju depo Pertamina.
Ampenan Lombok dalam keadaan sehat. Sementara tiga awak lainnya belum ditemukan keberadaannya.
Setelah dia di depan itu adalah sekitar beberapa menit, ya itu terjadi ledakan. Berarti konsentrasi kita yang tiga orang. Ya.
Sudah, Pak. Terus sisanya selamat.
Minggu malam, tim gabungan dari TNI Angkatan Laut, Polairut Polda NTB, Basarnas.
Mataram bersama dinas terkait terus melakukan penyemprotan dan pendinginan guna mengamankan kapal.
Agar tidak terjadi titik api baru. Petugas juga harus bekerja ekstra hati-hati agar bahan bakar.
Yang diangkut tidak tumpah ke laut. Petugas juga masih terus mencari tiga anak buah kapal yang belum
Berhasil ditemukan. Saat ini belum terlihat tiga orang yang dinyatakan masih dicari tadi. Jadi nanti.
Mungkin pada saat kondisi kapal, badan kapal sudah.
Lebih dingin, nanti personel kita akan naik ke atas, kemudian melaksanakan investigasi, kemudian baru.
Bisa kita nyatakan. Penanggung jawab sementara Area Manager Communication Relation dan CSR Pertamina.
Patra Niaga Regional Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara, Taufik Kurniawan memastikan stok bahan bakar
Minyak di Terminal Pertamina Ampenan dan Sanggaran aman. Kami harapkan masyarakat tidak panik karena
Stok BBM di Pulau Lombok.
Dan juga Pulau Bali kami pastikan dalam keadaan aman dan Pertamina melakukan segala upaya untuk
Memastikan stok di Terminal BBM Sanggaran dan Terminal BBM Ampenan dalam keadaan aman dan
Saat ini stok BBM di Terminal Pertamina Ampenan mencapai 3.200 kiloliter dengan daya cover selama
3 hari. Sementara di Terminal Pertamina Sanggaran memiliki stok 4.200 kiloliter dengan cover day.
Selama 4 hari setengah.
Tim Liputan CNN Indonesia.